4 Januari 2018 kemarin, tepat 100 hari pemerintahan Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan Sandiaga Uno.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengklaim bahwa sejumlah janji prioritas sudah berhasil direalisasi dalam 100 hari masa kepemimpinan Anies Sandi.
Kendati demikian, Anies menambahkan masih banyak tugas lanjutan yang harus dikerjakan oleh Anies Sandi pada masa kepemimpinannya.
Tiga fokus kita jalan. Pertama adalah lapangan pekerjaan, yang kedua adalah pendidikan, yang ketiga adalah biaya hidup.
Biaya hidup salah satu komponen besar apa? Rumah dan transportasi.
Koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama saat ini sudah berada di Balai Kota Jakarta.
Sebenarnya bagaimana program ini nantinya akan berjalan? Pengawasannya akan seperti apa, Dika?
Oke, kita mulai Alfian dengan OKO Trip yang sudah diuji coba sejak tanggal 15 Januari lalu dan diterapkan di setidaknya 3 titik.
Di Jakarta, baik di Jelambar ataupun juga Duren Sawit dan juga sejumlah daerah lainnya.
Ini adalah program integrasi kendaraan atau angkutan umum dari angkutan kota ke bus Transjakarta dengan tarif flat Rp5.000.
Satu kali naik atau flat, dan ini akan diuji coba sampai bulan April nanti.
OKO Trip ini sudah diuji cobakan dan akan dilihat.
Evaluasi nanti kemudian bulan April dan apakah nanti ini akan eksperimen dari Oke Trip ini akan efektif atau tidak, kita masih akan terus menunggu.
Dan untuk yang program yang kedua adalah terkait dengan biaya perumahan DP 0 rupiah yang sempat diragukan oleh banyak pihak terkait di mana lahannya, bagaimana mekanismenya.
Kemarin 18 Januari 2018 akhirnya Pemprov DKI Jakarta melakukan peletakan batu pertama di Jalan Haji Naman.
Di Kelapa Village, Pondok Kelapa, Jakarta Timur.
Ini adalah rumah vertikal, ada dua unit tower yang nantinya akan dibangun di lahan seluas 1,4 hektar luasnya.
Dan nanti rumah yang dijual itu adalah tipe 36 dan juga tipe 27.
Tipe 36 akan dijual dengan harga 316 sampai 320 juta per unit, sementara untuk tipe 21 akan dijual 185 juta rupiah.
Masih ada sejumlah pertanyaan karena terkait untuk pembelian teknisnya pun masih belum bisa dilakukan oleh warga Jakarta yang
Sudah banyak sekali datang ke Kelapa Village untuk melihat bagaimana unitnya.
Dan untuk bertanya bagaimana sistemnya nanti, baik pembeliannya, baik sistem pembayarannya.
Dan sejumlah pertanyaan-pertanyaan lain.
Karena memang peraturan teknis untuk DP rupiah ini pun sebenarnya baru akan rampung nanti.
Pada bulan April 2018 melalui BLUD begitu.
Dan tentunya warga Jakarta masih harus menunggu lagi bagaimana nanti penerapan pembeliannya.
Dan juga sistem pembayarannya.
Terkait dengan sistem pembayaran pun Pemprov DKI Jakarta masih akan menemui satu hambatan.
Yaitu peraturan Bank Indonesia yang melarang adanya DP rupiah yang digunakan untuk pembiayaan perumahan.
Kita beralih ke aspek lainnya, OKOC yang digadang-gadang akan melahirkan 200 ribu tenaga kerja baru.
Ataupun juga wirausahawan baru ini juga sudah dimulai dilakukan bahkan jauh sebelum peraturannya.
Disahkan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta sesuai dengan janji kampanye dari Anies Baswedan.
Dan juga Sandiaga Uno.
OKOC ini sudah ada infrastrukturnya di 44 kecamatan dan sekretariatnya pun sudah ada.
Beberapa unit usaha pun juga sudah bisa kita lihat di sejumlah daerah di Jakarta Barat, Jakarta Timur.
Dan juga di Jakarta Utara berupa minimarket dan juga sejumlah unit usaha lainnya.
Dan yang paling cukup krusial juga terkait dengan biaya hidup seperti yang dikatakan oleh Anies Baswedan tadi adalah KJP Plus.
KJP Plus ini juga menjadi salah satu janji kampanye unggulan.
Dan menjadi program prioritas di 100 hari pertama kepemimpinan Anies Baswedan dan Sandiaga Uno di DKI Jakarta.
KJP Plus ini kini sudah masuk ke masa akan memasuki masa pendataan sebelum nanti ditandatangani pergubnya oleh Anies Baswedan.
Sekitar minggu ini, pendataan akan dilakukan pada minggu depan sekitar satu bulan oleh Dinas Pendidikan dan Kebudayaan.
Nanti akan melakukan pendataan langsung home visit dari rumah ke rumah untuk menghindari salah sasaran.
Dari pemberian bantuan yang dianggarkan sebesar 3,9 triliun rupiah untuk tahun 2018. Besarannya memang agak lebih besar jika dibandingkan dengan

Ditandai dengan dicabutnya raperda reklamasi.
Serta meminta Badan Pertanahan Nasional untuk mencabut hak guna bangunan pulau reklamasi.
Tentu saja berbagai pencapaian ini tidak lepas dari kritik dan kontroversi.
Seperti Menteri Agraria dan Tata Ruang yang menolak permintaan Anies mencabut HGB Pulau Reklamasi.
Sampai reaksi keras yang sejak lama terlontar dari Menko Maritim Luhut Panjaitan.
Kesan yang kita tangkap, gubernur terpilih agak resisten dengan reklamasi. Ya, kalau dia resisten, dia lihat aja. Silakan aja dia tunjukkan resistensinya di mana. Saya nggak ada urusan. Jadi ini semata-mata hanya melanjutkan apa yang sudah dilakukan dan untuk kepentingan kepastian investasi. Ya, ya. Secara profesional saya pertanggungjawabkan itu. Ya, secara profesional saya pertanggungjawabkan itu. Siapa pun dia. Mau siapa dia ngomong sih.
Jangan asal ngomong aja Republik ini, dia pikir apa dia? Emang dia siapa? Ngomong yang benar gitu.
Kontroversi lain yang belakangan mencuat adalah keinginan Gubernur Anies yang kembali mengizinkan becak untuk beroperasi di ibu kota.
Tak ayal sampai mantan Gubernur DKI Sutiyoso angkat bicara mengkritik keras kebijakan ini.
Seperti dikutip dari cnnindonesia.com, Sutiyoso khawatir.
Mengizinkan becak beroperasi di ibu kota akan memicu urbanisasi besar-besaran.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.